Presiden Republik Indonesia Joko Widodo angkat bicara terkait jatuhnya pergerakan ekonomi Indonesia pada kuartal kedua tahun 2020.
Yang anjlok hingga menyentuh minus 5,32%.
Kepala negara mengatakan salah satu sektor ekonomi yang mengalami kontraksi terdalam adalah penerbangan dan juga pariwisata.
Di hadapan jajaran menteri saat rapat terbatas di Istana Merdeka Kamis pagi.
Presiden Joko Widodo menyebut sektor aviasi dan pariwisata menjadi sektor ekonomi yang mengalami penurunan paling signifikan.
Angka yang dicatatkan pada kuartal kedua tahun 2000.
Wisatawan mancanegara yang datang ke Indonesia turun menjadi 482 ribu orang atau sebesar 87% secara perbandingan dari tahun-tahun sebelumnya.
Kemarin BPS merilis pertumbuhan ekonomi kita di kuartal yang kedua.
Jatuh berada di angka minus.
Dan saya melihat sektor yang terdampak.
Terkontraksi sangat dalam, yaitu di sektor pariwisata dan sektor penerbangan.
Angka yang saya peroleh di triwulan yang kedua tahun 2022.
Wisatawan mancanegara yang datang ke Indonesia mencapai 482 ribu.
Dan ini turun 81% untuk quarter to quarter dan turun 87% untuk year on year. Artinya
Memang turunnya terkontraksi sangat dalam.
Presiden Joko Widodo berencana meningkatkan kembali geliat ekonomi di sektor aviasi dan pariwisata yang jatuh karena pandemi COVID-19.
Presiden Joko Widodo mengatakan ada peluang untuk menciptakan momentum.
Melakukan transformasi di sektor aviasi dan pariwisata.
Salah satunya dengan cara menggabungkan BUMN dengan pariwisata.
Tapi menurut saya ini justru penurunan ini justru menjadi momentum kita untuk konsolidasi.
Momentum kita untuk transformasi di bidang pariwisata dan juga di bidang penerbangan.
Yang lebih baik mengenai rute penerbangan, penentuan hub, penentuan super hub.
Kemudian juga kemungkinan penggabungan BUMN penerbangan dan pariwisata sehingga arahnya menjadi semakin kelihatan.
Sehingga next pandemic, fondasi ekonomi di sektor pariwisata dan transportasi akan semakin kokoh dan semakin baik dan bisa berlari lebih cepat lagi.